Bang, cendolnya 3.
Sip, cendol manis dingin.
Gua udah punya bukaan.
Dari Emput ya?
Lu lagi deketin si Tika.
Kalau lu deketin si Tika,
Simput lu mau kemanain?
Mana gua tahu.
Bukan urusan gua.
Kamu hebat ya.
Cendol manis dingin.
Boleh deh satu.
Nah, gitu dong.
Buat nemenin kue dari Tika.
Oh, Bang Udin dapat kue dari cewek.
Dulu saya pernah dapat kue dari cewek.
Sekarang jadi calon bini saya.
Jangan-jangan cewek yang ngasih kue.
Suka sama Bang Udin tuh.
Benar juga.
Warung asinannya di mana sih?
Gak tahu, bukan Tati yang jualan.
Ya, abang tahu maksud abang apa nama tempatnya.
Kalau tahu kenapa nanya?
Udah gitu si Tati kagak cocok sama warna lipen setipnya.
Duh, saya jadi gak enak sama Bang Ojak.
Gak apa-apa, berantem begitu mah biasa suami istri.
Neng Tika udah punya pacar.
Ini mak kasih tahu ya.
Ntar kalau cari suami, kudu yang bisa diandelin.
Cekatan sama yang pinter.
Jangan kayak si Ojak noh.
Ini kan yang?
Iya, tutup tuh.
Belum buka kali.
Ya bang aja kan abang yang disuruh beli.
Abis, kata ibunya kalau mau pesen buat besok.
Abang sih makin nolongin orang segala jadi kehabisan deh.
Mak kan udah nungguin dari tadi, Bang.
Tadi Mak cerita katanya Bu Siti makan, makanya Mak jadi pengen.
Bang.
tidak ada yang mau
tidak ada yang mau
Beduk maghrib masih lama.
Gua juga tahu.
Maaf, Bang Udin.
Lo kagak tahu.
Ini kue dari.
Maaf, Bang Udin.
Iya atuh, saya tahu.
Soalnya Pur juga dapet dari Neng Tika.
Mari Bang Udin.
Udah, kalau gitu Tika pamit dulu ya.
Mau berangkat kerja.
Emang kerjanya di mana, Neng?
Di itu restoran ayam terbang.
Tapi belum pernah makan di sono.
Ayam goreng sambelnya bikin bibir tebel.
Mending bikin sambal sendiri dah.
Lebih enak, murah.
Yaudah, kapan-kapan emak ke sana.
Nah, seperti itu.
Mau dah kalau dapat diskon mah.
Ya udah, jadi mau ambil yang mana? Berapa nih, Neng?
Kalau gitu saya foto-foto aja dulu.
Nanti kalau ada yang mau pesan, saya kasih tau emak.
Apa sambil pulang kita beli nasi yang lain aja?
Apa belinya besok aja?
Apa telepon emak dulu dah.
Ya udah deh, apa beliin asinan Betawi yang lain aja?
Lu dari tadi terserah mulu, abang puyeng.
Udah laku aja lo, Bro.
Saya mending jalan duluan.
Takut istri saya minta beliin sop buah buat buka.
Beliin cendol aja, Ndro.
Enggak, bosen.
Cendol manis dingin satu.
Enggak ah, cendol aja.
Mari Pak Kumis.
Pak Haji, lihat Pur kagak?
Tadi. Sekarang orangnya udah pergi.
Ini cendolnya, Bang.
Bur, yang hijau.
Enggak, makasih bang.
Bang, cendolnya 3.
Sabar, Det. Teriak lagi aja.
Enggak, makasih, mau beli ketoprak aja.
Ketoprak dua ya, nggak pedas, nggak pakai toge.
Mbak, duduk dulu ya.
Lo katanya dapat kue dari Tika juga ya?